Tiongkok merupakan mitra penting dalam meningkatkan perekonomian nasional.
Program pemerintahnya untuk merajut kembali jalur sutra modern atau Belt Road Initiative.
Untuk menghubungkan kembali dataran dan lautan dari Eropa sampai dengan Asia.
Memberikan kesempatan yang luar biasa terutama bagi negara-negara kawasan terdekatnya.
Tiongkok menduduki peringkat keempat sebagai negara penanam modal terbesar di Indonesia.
Selain modal investor yang tumbuh besar, jumlah pekerja asal Tiongkok juga mendominasi.
Pasar tenaga kerja asing dalam negeri.
Investasi tirai bambu pada sayap Garuda kami ulas selengkapnya untuk Anda berikut ini.
Kita akan pantau pertama-tama bagaimana dengan investasi Tiongkok di Indonesia.
Seperti tadi dikatakan bahwa investasi Tiongkok di Indonesia tiap tahunnya selalu mengalami tren peningkatan.
Dari tahun 2015 kita lihat ada 623,3 juta dolar Amerika, kemudian naik 2016 2,66 miliar.
Naik lagi di 2017 ada di 3,36 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan hingga April atau Mei 2018, kuartal 1 2018.
Ini kita sudah memiliki investasi Tiongkok di Indonesia sudah sebesar 676,2 juta dolar Amerika.
Dan ini atau setara kira-kira dengan 17 triliun rupiah begitu ya.
Ya, dan memang Tiongkok ini dikatakan sebagai raksasa ekonomi dunia begitu, kekuatan ekonomi baru.
Dan pada saat pertemuan antara Presiden Joko Widodo dan juga Perdana Menteri Tiongkok Li Keqiang.
Begitu diungkapkan beberapa sektor-sektor.
Yang akan dimasuki oleh Tiongkok di Indonesia dan kemudian Tiongkok akan menanamkan modalnya di Indonesia.
Tapi kita harus apresiasi juga bahwa pemerintah Indonesia, pemerintah Tiongkok itu sepakat bahwa.
Nanti sebagian besar proyek investasi Tiongkok di Indonesia akan tetap dikerjakan oleh tenaga kerja lokal asal Indonesia.
Kita lihat kemudian selanjutnya bagaimana dengan proyek Tiongkok di Indonesia.
Yang dari tahun ke tahun tetap mengalami tren peningkatan.
Tahun 2015 ada 1.052 proyek Tiongkok di Indonesia.
dan dua ribu delapan belas ada lima ratus dua puluh sembilan
Termasuk highlightnya atau yang digarisbawahi adalah pembangunan tenaga listrik, tenaga pembangunan listrik tenaga pembangkit listrik tenaga air.
Begitu ini sebesar 11.000 megawatt.
Dan juga proyek high speed train atau kereta cepat Jakarta Bandung.
Jakarta Bandung ini sekitar 140 km ya.
Dan nantinya high speed train ini akan mempersingkat jarak tempuh Jakarta-Bandung.
Yang biasanya mungkin lewat jalan darat kita bisa 4 jam.
Begitu ya, dengan high speed train ini luar biasa, hanya 36 menit saja.
Jarak dari Jakarta hingga Bandung dengan menggunakan high speed train.
Yang digadang-gadang ini akan selesai pada tahun 2020 atau 2021 begitu.
Proyek investasi Tiongkok di Indonesia tidak hanya itu saja karena.
Memang Tiongkok mengatakan bahwa akan membangun.
Belt and Road Initiative atau tadi dikatakan bahwa menghubungkan daratan antara Eropa dengan kawasan Asia.
Begitu di sini Indonesia juga berpartisipasi.
Tidak hanya proyek kereta atau PLTA saja, tapi di sini proyek infrastruktur juga menjadi inti.
Dari pembangunan proyek Tiongkok di Indonesia.
Pelabuhan, kemudian juga dari mulai bandara.
Juga menjadi incaran Tiongkok untuk dibangun di Indonesia.
Dan juga sektor-sektor kemaritiman lainnya.
Yang akan dibangun di wilayah Indonesia.
Ini akan diincar oleh Tiongkok.
Selanjutnya kita lihat tadi, kalau tadi dikatakan memang tidak hanya.
Investasi Tiongkok saja yang membludak di Indonesia.
Tapi juga invasi tenaga kerja asing asal Tiongkok masuk ke Indonesia.
Kemarin dari Perpres nomor 20 tahun 2018 ini banyak disinggung bahwa.
Perpres tersebut ternyata bisa mengakomodir lebih kepentingan asing daripada tenaga kerja lokal.

Kita lihat datanya di sini bahwa.

Ini 2018 angka jumlah tenaga kerja asing asal Tiongkok di Indonesia ada 36.426 orang.
Ini sebetulnya memang besar.
Tapi kalau tadi kita lihat nilai investasi Tiongkok di Indonesia itu sebenarnya juga cukup besar begitu ya.
Kalau kita lihat di sini jumlah tenaga kerja asing asal Tiongkok di Indonesia ada 36.
Data hingga April atau Mei tahun 2018 ini.
Ini sebetulnya juga.
Kerja asing asal luar negeri lainnya begitu. Jadi memang tenaga kerja asing asal Tiongkok ini menduduki.
Peringkat ke-1 tenaga kerja asing yang ada di Indonesia begitu, peringkat ke-1 dia.
Dan juga kalau kita melihat memang tidak terlalu signifikan begitu jumlah tenaga kerja asing asal.
Tiongkok ini? Karena tadi juga pemerintah mengatakan Perpres nomor 20 tahun 2018 itu.
Diberikan untuk mereka-mereka yang bekerja di sektor top management untuk di level perusahaan.
Perusahaan begitu ya. Kalau kita lihat kalau saat ini jumlah tenaga kerja asal Tiongkok di Indonesia.
Sebetulnya lebih banyak mereka di sektor-sektor seperti perkebunan dan juga tambang begitu dan juga.
Perikanan, mereka-mereka yang benar-benar bekerja di sektor-sektor tersebut dan lebih banyak mereka.
Adalah buruh di bidang produksi atau di bidang lapangannya begitu. Nah, ini kalau kita melihat.
Memang investasi Indonesia sebanding atau.
Lurus ya, berbanding lurus dengan.
Juga jumlah tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Di Indonesia. Tapi kemudian Presiden Jokowi kemudian.
Kementerian Luar Negeri, Kementerian Tenaga Kerja, juga Transmigrasi ini juga.
Tetap mengharapkan investor agar tetap mengutamakan tenaga kerja asal Indonesia.
Untuk dipekerjakan kebanding dengan menggunakan tenaga kerja.
dan juga morning transfer knowledge antara tenaga kerja asing yang diberikan kepada tenaga kerja asing

Nah, ini dia tadi investasi Tiongkok di Indonesia dan semoga dengan adanya investasi ini tidak hanya sekedar menjadi ancaman.
Tapi juga ini menyumbang sumbangsi besar bagi pembangunan yang ada di Indonesia.
Sehingga proyek-proyek pembangunan Indonesia sampai tahun 2019 ada 222 proyek strategis nasional masih dikerjakan.
Ini bisa berjalan dengan baik dan juga lancar pengerjaannya.